Enak bingits, Moms.
Kalau gitu sekarang mama yang cobain ya.
Jalan-jalan ya, Cu.
Jangan lupa yuk pegangan sama Ncus.
Alhamdulillah.
Ya ampun.
Maaf, dengan Bu.
Makasih ya, Bu.
Cu, motornya, Cu.
Nanti kamu boncengin aku yuk.
Abang cepetan, Bang.
Hebat cucu mani ah.
Kamu tuh ngapain beli cabai sampai 3 kilo?
Tadi katanya terserah.
Ya terserah mamanya atuh kum.

Nggak usah beli lagi.
Iya ya, jadi tidak usah beli lagi nya.
Beli apa kok?
Kan tadi kamu udah ngasih tahu saya ngingetin.
Ini teh cabenya siapa?
Ya terserah mamangnya aja, Ceng.
Tuh, akum yang tahu, Ceng.
Akum kan tahu semuanya.
Tapi ini teh banyak bener, Doi, buat apaan?
Sampai buat bulan puasa.
Si Entin roknya udah maksimal segini.
Udah final juga, si Entin gak bakal balikan lagi sama si muka becek Mulyadi.
Ya aman lah, Kum.
Gak ada lagi yang godain Bu Yola.
Aceh konsentrasi sama si Entin.
Tahu nih si pedut.
Kum.
Pucuk dicinta, ulam pun tiba, Kum.
Emangnya kamu kenapa sih aman sama Bu Guru Yola?
Bisa kita bicara berdua, Pak?
Nggak kena, Kum.
Atuh mangga tuh.
Bu Guru Yola, kebetulan saya juga pada mau permisi.
Sok, mangga.
Kita tahu diri kok.
Lihat mukanya nggak mau diganggu.
Ada yang lagi deketin.

Mereka memang suka bercanda itu, Bu.
Silahkan duduk, Ibu.
Tidak usah, terima kasih, Pak Akum.
Tidak apa.
Moms jangan lupa yuk pegangan sama Ncus.
Belum juga naik udah jalan aja.
Udah pegangan, Mams?
Jangan kencang-kencang mau putar balik.
Lewat situ aja.
Iya, tapi mundur dikit aja.
Pelan-pelan tuh, Cu.
Odol yang kemarin masih banyak.
Kamu mah harus makan permen.
Eh, jangan dikunyah, Nin.
Klien kita besok artis yang bernama.
Badan kamu teh masih bau.
Kayak belum mandi.
Begini, Pak Akum.
Mulai tidak berkonsentrasi belajar, Pak.
Dia mengerjakan soal.
Saya juga tidak tahu kenapa Febri menjadi seperti ini.
Febri sangat senang dengan hal-hal baru.
Dengan soal-soal yang rumit.
Kalau boleh tahu.
Masalah keluarga, Pak.
Saya tidak bermaksud.
Ikut campur dalam masalah keluarga Pak Akum.
Saya hanya ingin tahu kenapa Febri.
Jadi berubah seperti ini, Pak Akum?
Kelihatannya tidak ada masalah, Bu Guru Yola.
Dibiarkan memangnya akan menjadi berat masalahnya, Bu.
Karena ketertarikan Febri untuk belajar itu semakin berkurang.
Febri ada masalah dengan temannya.
Mungkin saja, Pak.
Nanti saya akan diskusikan ini.
Dengan Bu Dokter Clara untuk memecahkan masalahnya.
Saya permisi dulu ya, Pak.
Kalian ngapain?
Jangan ditembak atuh.
Nanti Bu Guru Yolanya mati. Ya.
Atuh doi, diam dulu atuh doi.
Teman kita teh lagi happy.
Lihat dong mukanya sumringah begitu.
Berisik pedut, melehoy, surakum.
Saya pulang dulu ya, mau nyuci.
Aceng duluan ya, Mak. Iya. Terima kasih, Dadang, Idoy, Akum.
Kalian juga nyuci.
Kenapa Pak Ustadz RW?
Kamu teh mau bikin hansip.
Karena banyaknya kasus yang terjadi di luar Ciraos.
Dan kita harus masuk ke sana.
Jadi kita harus mendirikan badan baru, Pak Ustadz RW.
Yang ada badan gembrot dan krempeng.
Maksud saya teh.
Badan yang tetap di bawah hansip.
Tapi bukan hansip.
Anggotanya, anggota Hansip.
Tapi bukan hansip.
Terserah kamu lah.
Pokoknya harus ada satu anggota yang berjaga di sini.
Koran sudah ada?
Tidak ada koran-koranan.
Semakin sering kamu baca koran,